Inces Lia, ayo yuk kita ke masjid.
Ayo, Prasetyo udah siap kan?
Udah, yuk. Yuk.
Ya udah kalau gitu kita ke masjid barengan ya.
Itu apaan tuh?
Anak-anak, sebenarnya apa yang ingin kalian kasih ke Positi?
Kita ini bawa bahan buat alternatif obat pereda tipes.
Iya dah, maafin ya, Neng ya.
Ini anak bandel aja.
Gak taunya mah.
Buka dong, Po.
Ini kok lembek-lembek begini ya obatnya ya?
Jadi ini obat herbalnya.
Buka, buka, dibuka, dibuka.
Ih, ada lagi. Itu dua deh. Tiga. Empat.
Ini anak-anak ngapain sih ya? Kamu kasih apa sama Positi? Hah? Besok kalian sarapan cacing. Sarapan cacing.
Maaf Pakde, maaf Positi, maaf Ustadz. Kan kita kira itu cacing bisa dibuat jadi apa? Peye, peye cacing namanya. Peye cacing.
Anak-anak, sekarang semuanya kalian beresin ya ini ya. Terus habis itu kalian.
Cuci tangan, cuci kaki, terus kalian masuk kamar kalian masing-masing ya.
Pak Srikiti. Ah, Pak Srikiti bukannya jaga malah tidur. Nanti kena pecat loh.
Sembarangan aja kalau ngomong. Lagi ngapain sih datang tengah malam begini? Ah, datang nggak diundang, pulang.
Srikiti, ambo panek, lelah, buka, Pak.
Bisa, kagak boleh kalau aturannya malam nggak boleh ada yang dateng. Buka nggak nih, buka nggak nih? Iya. Mau buka nggak? Aja, ah, elah. Iya. Ah, kagak.
Datang tengah malam. Oh, gitu dong. Ya. Udah gitu.
Ngap-ngap ente ceritanya.
Tanyain saya mau Ustadz Musa.
Tuh kan, main hilang aja lagi.
Aja ngapa-ngapa.
Saya yang salahin.
Ke mana perginya sih itu orang ya?
Baru aja nutup pintu.
Eh, dia kita melengos.
Mana adanya ya?
Aneh banget.
Emang dia ke sini lagi?
Tadi dia datang ke sini.
Orang tahu saya lagi nyariin juga.
Kalau gitu Pak Srikiti.
Keliling pesantren sambil nyari Uni Upia.
Begitu ya, Ustaz?
Ya, yuk, yuk, yuk. Baik kalau begitu.
Akhirnya Ambo aman juga.
Tak tuntuang, tak tuntuang.
Baa ka masuak?
Bagaimana mau masuk kalau pintu berkunci?
Tu menganggap.
saya tidak paham
Tunggu, tunggu. Loh, kenapa lagi? Afwan semuanya. Itu apaan tuh? Mana yuk? Mana? Mana? Tuh, itu. Apaan tuh? Pocong.
Kalau yang namanya Butet mah tak pernah takut sama yang namanya hantu. Apalagi hantu beginian.
Kok tega sekali kamu mau mengajar Uni Upiak? Oh, ternyata Uni Upiak ya? Iyalah, Uni Upiak kan mengantuk.
Dingin, Butet. Oh, maaf ya Uni ya. Maaf, maaf, maaf, maaf Uni. Lagian Uni ngapain pula?
Malam-malam begini pakai kain-kain putih begitu kan kasihan kawan-kawan Butet kan. Takut jadinya.
Butet, ini kan selimut Uni Upiak. Kalau tidak pakai ini tuh dingin Uni Upiak jadinya. Kalau begitu.
Uni Upiak, ayo kita pergi ke masjid yuk. Oh iya. Iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Pintu, pintu batutuik. Alun, nah, pintu ditutup pintunya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini suatu kebanggaan sekaligus kehormatan untuk saya bisa bertemu dengan dua ustazah yang cantik.
Dan juga soleha yang sedap dipandang mata. Saya boleh mengganggu waktunya sebentar?
Mau saya tanyain? Iya, boleh. Kenapa, Ustaz? Jadi gini, semalam pas Rikiti.
Rita itu ketemu sama Uni Upia dan Uni Upia masuk ke pondok pesantren ini. Tapi.
Pas saya keliling-keliling patroli nggak ketemu tuh. Apakah ustazah ustazah ini melihat?
Ya. Kita sih belum ada lihat ya, Ustazah. Saya sih nggak ngeliat, Ustaz. Itu ya? Ah, mungkin langsung ke kamarnya Amalia kali ya?
Aduh, kenapa saya nggak kepikiran ya?
Sibuk mikirin ustazah sih sayanya.
Ustazah, sebenarnya selain saya mau bertanya masalah Uni Upia.
Saya juga pengen nunjukin hasil karya saya gitu.
Hasil karya ini udah saya bikin satu hari, sehari semalam saya nggak tidur.
Demi menyambut kedatangan Ustazah Nuyuy.
Masya Allah, Pak Ustadz.
Dalam rangka menyambut kepulangan ustazah, saya bikin ini nih.